Kita berharap apabila nanti sudah dioperasikan ini betul-betul bisa mengurangi kemacetan yang ada di Jakarta.
Tapi sekali lagi kita harus ingat yang namanya MRT itu baru pertama kali di Indonesia.
LRT itu juga baru pertama kali di Indonesia.
Kereta cepat juga baru pertama kali di Indonesia.
Jadi kalau ada kekurangan, masih ada yang perlu dikoreksi, masih ada yang perlu dievaluasi.
Jangan mengharapkan ini nanti operasi langsung semuanya sempurna.
Pasti ada perbaikan-perbaikan sistem, perbaikan-perbaikan teknis yang lain-lainnya.